Sekali lagi kami memberikan Anda informasi kebakaran terjadi di depo Pertamina Plumpang di Jakarta Utara.
Depo Pertamina Pelumpang, bagi Anda yang tidak mengetahuinya, berada dekat dengan permukiman padat penduduk.
Dan ada kesulitan dari pihak pemadam kebakaran sekalipun memang sudah bisa.
Yaitu untuk mengakses ke titik api yang saat ini masih berkobar.
Ada 20 mobil pemadam kebakaran yang diterjunkan ke lokasi.
Ada korban yang juga dibawa ke rumah sakit, sudah dipastikan tadi beberapa korban di antaranya diduga meninggal dunia.
Dan kami juga masih akan terus memperbaiki informasinya kepada Anda.
Dan memang ada beberapa hal yang menjadi penyebab di mana memang kebakaran ini masih terus terjadi.
Tadi sekitar pukul 20 lewat 11 atau lebih dari 1 jam, begitu. Ada beberapa yang menjadi penyebabnya.
Di antaranya memang lokasinya yang dekat dengan perumahan warga.
Dan juga padat penduduk. Dan ini informasi yang video yang bisa Anda lihat.
Yang kami dapatkan dari media sosial terlihat bagaimana cukup tinggi kobaran api cukup besar.
Tadi jurnalis Transmedia Gunawan juga mengatakan bahwa dia saat di lokasi mendengar seberapa keras ledakan yang terjadi.
Karena jaraknya juga cukup dekat sekitar 500 meter dari pusat kebakaran tadi.
Dan yang menjadi pusat dari kebakaran tadi.
Juga lokasinya dekat dengan perumahan warga.
Gunawan tadi juga mengatakan bahwa kepadatan lalu lintas juga terjadi di sekitar.
Karena polisi berusaha untuk menutup akses ke sana untuk mempermudah baik itu ambulans.
Maupun mobil pemadam kebakaran untuk menuju ke lokasi titik kebakaran.
Ya, dan sejauh ini kami masih terus menunggu informasi terbaru.
Dan sedikit gambaran kepada Anda, depo Pertamina Plumpang ini sebelumnya pernah terbakar pada tahun
Dan pada saat itu juga kebakaran terjadi pukul 21 lebih 20 waktu Indonesia Barat.
Ya, kami berikan gambaran ini adalah video yang didapatkan yang sudah beredar juga secara viral di media sosial.
Ada terjadi kebakaran di depo Pertamina di Plumpang, Jakarta.
Kebakaran sebelumnya, saya ralat, pernah terjadi pada 18 Januari 2010.
Api pada saat itu berkobar sekitar 10 jam, tapi tidak menimbulkan korban jiwa.
Sementara itu untuk kebakaran kali ini ada sekitar 20 mobil pemadam kebakaran sudah diterjunkan ke lokasi.
Tapi masih juga belum bisa memadamkan api karena ada kesulitan.
Kesulitannya di antaranya akses menuju titik kebakaran, kemudian akses untuk mendapatkan sumber-sumber air atau hidran.
Karena di sekitarnya adalah permukiman padat penduduk.
Terdengar suara ledakan yang cukup keras ya.
Dan ledakan itu, ledakan pertama, mungkin ada ledakan pertama dan yang pasti ketika kami berbincang dengan rekan kami.
Gunawan Sugro di lokasi juga kembali terdengar ledakan.
Dan kita sudah mendapatkan statement dari area manager Pertamina Regional JBB.
Ini mengatakan bahwa memang terjadi peristiwa kebakaran pipa penerimaan BBM di Terminal BBM Jakarta Pelumpang.
Saat ini memang sedang dilakukan upaya untuk penanggulangan serta evakuasi pekerja maupun warga di sekitar lokasi.
Dan berkoordinasi dengan seluruh pihak terkait.
Pertamina Parta Niaga Regional Jawa bagian Barat berupaya secara maksimal dalam penanggulangan insiden yang terjadi saat ini.
Jadi yang sejauh ini dari beberapa keterangan yang disampaikan, pipa bensin atau pipa yang terbakar di depo Pertamina di Plumpang.
Tapi kami tentunya masih menunggu keterangan lebih lanjut.
Karena kesimpulan itu.
Tentunya terlalu cepat untuk disimpulkan.
Terlalu cepat untuk diambil.
Karena petugas pemadam kebakaran masih belum bisa mencapai titik apinya.
Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta, Satriadi Gunawan, mengatakan bahwa pihaknya telah menerjunkan unit mobil damkar untuk memadamkan api.
Sampai dengan saat ini sudah ada tadi sekitar 20 unit dan juga 90 personel yang dikerahkan di sana untuk mendekati lokasi.
Tepatnya di Jalan Tanah Merah Bawah, RT 012 RW 09, Kelurahan Rawabadak Selatan, Kecamatan Koja.